Terima kasih Bang Haji dan keluarganya.
Bahwa menerima saya untuk nginep di rumah Bang Haji.
Wah, rumahnya sangat nyaman, adem, damai.
Sama sama Pak Supardi.
Apalagi Pak Supardi ini lagi kesusahan.
Iya nggak? Alhamdulillah, terima kasih Bang Haji.
Kacang mau kacang?
Kadang suka mencolot.
Jadi si Sulam cari muka lagi, Bah?
Dia sok nerima orang tua itu nginep di rumahnya.
Padahal Abah yakin banget.
Orang itu kagak baik.
Dia itu teroris.
Abah tuh tahu dari mana dia itu teroris.
Ya ampun, Mi.
Zaman sekarang ini.
Kalau ada pendatang baru.
Kita kudu curiga mi.
Kelihatannya baik, lemah.
Tapi nggak tahu teroris.
Wah, kalau begitu bahaya, Bah.
Kita harus bertindak, Bah.
Iya, tapi gimana caranya?
Kecil itu, Bah.
Buat ngusir tuh orang.
Itu sama juga sekalian kita.
Mencegah si Sulam cari muka.
Nah gitu, Bah.
Keenakan si Sulam nantinya.
Kalau kita kagak bertindak cepat.
Abah sama Umi tuh gak capek ya?
Ikut campur masalah orang.
Orang itu kan mau berbuat baik.
Kenapa dituduh yang enggak-enggak sih?
Abah bukan ikut campur.
Tapi Abah mencegah.
Supaya kampung kita jangan hancur dibom sama teroris.
Iya, tapi kan belum tentu.
Orang itu teroris, Bah.
Abah gak boleh dong nuduh orang sembarangan.
Dosanya besar loh.
Udah deh, Rum.
Lo gak usah ikut campur urusan orang tua.
Lu tuh gak tau apa-apa.
Masuk sana ke kamar.
Gue masih mau baca buku.
Pokoknya kita usir orang yang tinggal di rumah sulam itu.
Iya, bener tuh.
Kita-kita ini kan kagak tahu siapa dia.
Nah, kalau ternyata dia tuh anggota gangster atau teroris gimana?
Kita sama saja menyembunyiin penjahat.
Bener banget, Pak Haji.
Bisa jadi untuk orang masuk DPO.
DP itu apaan?
DPO aja kagak tahu.
Pak Haji, DPO itu daftar pencarian orang.
Nah, biasanya nih ya, orang yang bisa nangkep DPO.
Bakal dapat hadiah.
Usir orang ini dari kampung kita.
Kita sudah sepakat.
Orang ini harus diusir dari kampung kita.
Masya Allah, Pak Haji.
Saya heran ya Pak Haji.
Memang kalau ada apa-apa, lu mau tanggung jawab?
Insya Allah, Pak Haji.
Saya berani tanggung jawab.
Karena saya yakin orang ini nggak punya niat buruk.
Jangan sok jadi pahlawan deh.
Ujung-ujungnya ntar ngebahayain orang lain.
Lu gak lihat di TV?
Justru kalau ada orang asing.
Orang ini gak punya niat jahat.
Gak kayak yang di TV.
Pokoknya kita tetap tidak percaya.
Itu lepasin. Ah, sudah. Ah. Sabar, sabar, sabar, sabar.
Ayo.
Pakai pura-pura baik.
Orang-orang semrawut begini.
Biar kalian ditangkap.
Justru anak bapak yang ditangkap.
Karena nelantarin orang tua kayak gini kok. Anak saya ini polisi. Alah, bapak saya Kapolsek. Ah. Ayo, cepat, cepat, cepat. Pak Edwin belum bisa menemukan.
Di mana keberadaan bapak saya?
Kami masih mencari.
Selamat siang, Pak.
Saya mau lapor nih, Pak.
Ini orang Denny teroris, Pak.
Jadi kudu perlu ditangkap, Pak.
Baik, siapa namanya?
Buruan Pak, penjarain aja nih Pak, bahaya nih.
Ini bapak dikit-dikit nih enak.
Bapak semalaman saya mencari.
Semalam Bapak nginep di warung buburnya Haji Sulam.
Orangnya baik sekali.
Bapak ditolong nginep di sana semalam.
Tahu-tahu ini ditangkap sama mereka ini sih.
Lalu Bapak dibawa ke sini dituduh teroris.
Kalian sudah mencoreng nama baik saya.
Ya Allah. Ya Allah.
pak jangan pak
pak pak pak
Saya nggak ikut ikutan, Pak.
Ini gara-gara Pak Haji ya.
Pak, maaf, Pak.
pak pak pak
Jangan.
pak jangan salam pak
Laki gue ditangkep.
Kenapa jadi si Abah yang dibawa ke sono?
Kenapa Abah yang ditangkep?
Cepetan lu bebasin abang lu, Mut.
Yang nempok aja.
Ayo biarin jaga warung aja.
Lo nih bener-bener keliwatan ya.
Semua nih barang-barang yang ada di sini lo ambil.
Kasihin si Atike.
Gak enak dilihat orang.
Tuh Robi tuh kenalannya luas.
Biar nggak masuk penjara.
Gua kagak bakalan minta tolong sama dia.
Bikin jatuh harga diri gue aja.
Bilang nih orang udah kepepet.
Masih gengsi aja.
Mau lakinya di penjara lama-lama.
Bener-bener lo keliwatan lo ya.
Muka gue mau taruh di mana ntar?
Kalau gue kasih tahu si Rum.
Ntar dia jadi bingung.
Kalau gitu gue minta tolong aja deh sama si Ramadi Esa.
Kalau si Rasidi sama bininya tahu si Abah tuh pernah masuk penjara.
Harga diri gue gimana nih sebagai haji?